Timnas sepak bola Indonesia ini berhasil mengalahkan Malaysia dengan skor 3-0 pada pertandingan uji coba yang digelar di Stadion Manahana, Solo, Jawa Tengah, Selasa malam.
Antara timnas Indonesia melawan Malaysia ini berlangsung seru dan cepat karena kedua kesebelasan saling menyerang dengan umpan-umpan akurat agar bisa menembus pertahanan lawan.
Indonesia di babak pertama langsung melakukan tekanan ke pertahanan Malaysia.
Hasilnya, Indonesia berhasil mencetak gol di menit ke-6 melalui tendangan keras Kapten Boaz Salosa, 1-0 untuk Indonesia.
Irfan Bachdim kemudian ganti menggetarkan gawang Malaysia setelah memanfaatkan umpan dari Boaz sehingga mengubah kedudukan menjadi 2-0.
Memanfaatkan umpan dari Irfan Bachdim, Boaz Solossa kembali mencetak gol di menit 21. Skor berubah menjadi 3-0.
Sementara itu Malaysia mendapat peluang di menit 39 melalui tendangan keras Safawi Rosid.
Tetapi bola melenceng ke kiri gawang Andritany, sehingga kedudukan belum berubah, tetap 3-0 hingga babak pertama usai.
Memasuki babak kedua, Boas digantikan Lerby Eliandri.
Namun tak ada satupun gol tercipta di babak ini hingga akhir pertandingan. We deserve the win. And first half especially we played very strong. Second half it was a draw match. Kita boleh dikatakan melakukan kesilapan sendiri pada gol pertama dan kedua, di mana ini memberi satu situasi yang agak sukar untuk kita kembali. Pertandingan